Musuh itu ada di mana-mana. Tapi musuh yang paling berbahaya adalah musuh yang dekat dengan kita. Hanya saja, dia tidak memperlihatkan kalau dirinya
Itu seorang musuh. Jangan khawatir, Nyai Ratu. Hamba senantiasa menjaga keselamatan Baginda Prabu.
Saya hargai ikhtiarmu, Senopati.
Tapi saya lebih percaya dengan perlindungan dari Yang Maha Kuasa.
1, 2, 3, 4. Aku duluan.
Aku di sini.
Aku di sini.
Ah, pelit banget ngumpet aja.
7, 8, udah belum?
Keluar anak manis.
Kau tidak keluar, aku patahkan tangan temanmu ini.
Sini anak manis, ikut dengan.
Sini Kian Santang. Kian Santang mana yang kamu
Aku juga Kian Santang nih. Di sini juga Kian Santang nih. Sini juga.
Kian Santang nih. Aku juga Kian Santang nih. Aku juga Kian Santang. Di sini juga Kian Santang. Aku juga Kian Santang. Sini juga Kian Santang. Juga Kian Santang nih. Kian Santang nih. Kian Santang. Kian Santang nih. Aku juga Kian Santang nih. Kian.
Ki Broko Kepala Kutang.
Kenapa semuanya berubah?
Jadi Kian Santang?
Ah.
sini juga kian santang nek
aku juga kian santang nek
Ah!

Gusti Senopati ada di sini.
Seperti yang kau lihat.
Ada yang penting, Gusti.
Bila tidak, tidak mungkin aku datang jauh-jauh ke tempat menjijikan seperti ini.
Aku telah memberikanmu kesempatan seluas-luasnya untuk bertindak.
Tapi kamu gagal menyelesaikan tugasmu.
Aku sudah menjalankan tugasku sebaik-baiknya, Gusti.
Tapi anak itu sangat luar biasa.
Dia sangat hebat dan tak terduga.
Lantas buat apa kamu memiliki ilmu sihir?
Kian Santang punya lebih dari itu.
Beri aku kesempatan lagi, Gusti.
Aku akan beri satu kesempatan lagi.
Kamu tanggung akibatnya.
Seumur hidup belum pernah ada orang memarahiku seperti ini.
Awas kamu Patih Harga.
Jangan kamu kira aku tidak bisa membunuh.
Ah!
Aku.
Baiklah, aku akan tunjukkan.
Dia berada di tanah yang diberkati Allah.
Jauh di seberang samudera.
Jarang ada tanaman di sana kecuali hamparan pasir.
Kalau boleh tahu, ke arah mana aku harus pergi?
Di ufuk barat, tempat matahari terbenam.
Raden memikirkan mimpi itu terus.
Iya, Paman.
Mimpi itu selalu menggangguku, Paman.
Aku benar-benar ingin bertemu dengan orang sakti itu.
Bisa menundukkan dunia.
Simpan dulu sebagai pengetahuan Raden.
Sebab belum saatnya Raden bertemu.
Tapi itu selalu mengganggu pikiranku, Paman.
Biar pikiran Raden tidak terlalu suntuk.
Bagaimana kalau kita bermain?
Main. Boleh.
ayo kejar aku raden
Paman?
Ke.
sudah sudah malah
Apa itu tadi, Kang?
Iya, cepat sekali.
Meninggalkan bau wangi ya? Iya.
Yuk, yuk, yuk.
Ini benar-benar sudah keterlaluan.
Banyak warga yang mati.
Tapi tak satu pun orang dari istana yang datang.
Itu di mana, Kang?
Kampung Situ Bodas.
Ini sebagai bukti.
Kalau Prabu Siliwangi.
Tidak peduli pada rakyatnya.
Jangan sembarang bicara.
Kamu telah menghina Sri Baginda Raja.
Kamu harus dihukum.
Saya tidak menghina Baginda Raja.
Saya sangat menghormati Baginda.